Ya sabar dong, Ma. Ya wis, terserah kamu deh. Tapi yang penting, Ren, kamu mantapkan hati kamu. Kamu anak baik. Kamu tuh berhak bahagia. Ya. Iya, makasih ya, Ma. Ya udah kalau gitu aku langsung jalan ya. Ya, ya. Semangat ya. Iya, Ma. Makasih ya, Ma. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Bicara.
Dengan itu, Tante. Tapi Tante juga jangan lupa. Penolakan Nino dan juga Tante terhadap Rena.
Dan juga sakit hati Andin.
Kepada Nino dan Tante.
Tante harus ingat itu juga ya.
Dan saya rasa harusnya tante tidak menekan Andin.
Saya kehilangan respect saya terhadap Nino ya, Tante.
Terima kasih banyak.
Maaf mengganggu waktunya.
Saya nggak akan biarin Nino ketemu sama Rena sebelum Nino minta maaf sendiri ke sini.
Mama sama papa nggak ikut Rena ke sekolah ya, soalnya mama sama papa ada urusan di

Oma. Nanti.

Sama oma ya, sama Encus ya. Oke? Salim dulu. Salim dong. Ya, salim. Ya. Bye.
di hadapan wartawan aldebaran menyatakan kalau istrinya andin i karisma putri tidak bersalah atas kasus pembunuhan roy empat tahun silam
Hati-hati ya. Kalau Andin pernah jadi narapidana pasti ada beritanya.
Di hadapan wartawan, Aldebaran menyatakan kalau istrinya Andini Karisma Putri tidak bersalah atas kasus pembunuhan Roy 4 tahun silam.
Minta kalian tulis berita bahwa nama Andini Karisma Putri sudah dinyatakan bersih.
Kalau Andin pernah jadi narapidana pasti ada beritanya.
Di hadapan wartawan, Aldebaran menyatakan kalau istrinya Andini Karisma Putri tidak bersalah atas kasus pembunuhan Roy 4 tahun silam.
Melalui teman-teman wartawan, saya minta kalian tulis berita bahwa nama Andini Karisma Putri sudah dinyatakan bersih.
Andini Karisma Putri, warga negara Indonesia yang tidak cacat hukum.
Andini Karisma Putri bukan mantan narapidana karena dia tidak bersalah.

Bisa nggak? Ada kok, Om. Tapi bicaranya di kantor saya aja gimana, Om? Oke, nggak masalah. Di mana alamat kantornya?
Oke, yaudah nanti Om cari sendiri alamatnya ya.
Ren, kemarin tuh kamu dari mana aja sih?
Hah? Mama tuh sampai ketiduran, tapi kamu juga belum pulang.
Kamu pergi sama Mbak Catherine ya? Ke mana, ke mana?
Ma, nanya itu satu-satu, Ma. Aku jadi bingung jawabnya.
Ya wes, kalau gitu ya udah kamu cerita dong sama Mama, biar Mama itu nggak nanya-nanya terus.
Iya ma, semalam aku makan sama Catherine.
Alhamdulillah. Terus terus gimana? Kalian udah jadian?
Loh, kok belum sih, Ren? Ih, buruan. Mau sampai kapan kamu jomblo? Hah?
Yowis, terserah kamu deh.
Tapi yang penting Ren, kamu mantapkan hati kamu.
Kamu anak baik. Kamu tuh berhak bahagia. Ya.
Yaudah kalau gitu aku langsung jalan ya.
Ya, ya. Semangat ya.
Iya ma, makasih ya ma.
Terima kasih, Pak. Maaf, saya mau tanya, Pak.
Warung ayam penyet ini kok tutup ya, Pak?
Oh itu, sudah lama tutupnya.
Yang punya lagi ke tempat anaknya.
Kalau itu saya kurang tahu. Saya baru.
Jualan di sini. Warung itu sudah lumayan lama tutupnya, Pak.
Itu orang siapa ya?
Lah kok nanya-nanya warungnya.
Ada apa ya, Pak?
Tumben Bapak telepon.
Tadi itu ada orang yang.
Saya cuma mau ngasih tahu aja.
Lah orangnya itu loh juga.
Nanya-nanya sama tukang siomay juga.
Kok lama tutup?
Tutup, kenapa?
Apa warungnya Bu Mayang gitu, Bu?
Kok aneh yo?
Kenapa ya ada orang yang tiba-tiba nyariin aku?
Pak Setio tolong fotoin orangnya aja.
Siapa tahu saya kenal orangnya, Pak.
Iya. Boleh Bu Mayang, bentar ya.
Tunggu ya, Bu.
Iya, baik, Pak.
bumayang bentar ya bu